Abi udah gak sabar pengen dioperasi, pengen cepet-cepet sembuh.
Sabar, sabar sayang, sabar, gak usah lari-lari dong.
Kan rumah sakitnya nggak ke mana-mana.
Soalnya Abi udah gak sabar banget.
Coba Papa Bayu masih hidup.
Pasti Papa Bayu seneng banget.
Ngeliat Abi dioperasi.
Ya kan, Tante?
Ma, tunggu sebentar dong, Ma.
Mama mau ke mana sih malam-malam kayak gini?
Biasanya juga sama Nisa.
Udah, kamu urus aja tuh anak sama suami kamu.
Mama mau urus anak Mas Bayu.
Jangan kamu sebut-sebut anak Mas Bayu.
Selama ini kamu udah sembunyiin dia dari mama.
Mama tahu kenapa kamu lakukan itu.
Kamu gak mau dia ada di sini dan jadi saingannya Cherry, kan?
Ini rumah mama.
Dan apa pun rencana kamu,
Abi akan tetap masuk ke rumah ini.
Apa pun rencana mama, rencana aku yang akan berhasil.
Bu Dewi, maafin Neneng, Bu.

Sadar kalau Riza itu emang orang yang gak baik, Bu.
Mbak Neneng, sini lihat saya.
Saya kan gak marah sama Mbak Neneng.
Tapi biar asal Mbak Neneng tahu.
Kalau Bu Nisa itu punya niat yang gak baik sama saya dan Abi.
Saya juga nggak percaya awalnya.
Tapi sekarang udah terbukti.
sekarang udah terbukti
Udah kagak percaya, ragu, Bu.
Dia itu bukan orang baik, Bu.
Jahat banget dia itu.
Depan Bu Dewi doang dia baik.
Neng mau bantuin ibu buat nebus kesalahan Neng, Bu.
Jadi gini, Neng.
Saya butuh kontrakan yang baru.
Saya minta tolong Neneng cariin kontrakan yang kecil aja.
Buat saya dan Abi.
Dan saya butuh secepatnya, segera.
Saya butuh pergi dari sini secepatnya.
Tapi saya minta tolong Neneng nggak menceritakan sama siapa pun tentang hal ini.
Neng siap bantuin ibu.
Makasih banyak ya, Bu.
Ibu gak mecat Neng kan?
Neng tinggal di sini lagi.
Makasih banyak, Ibu.
Makasih banyak.
Lebih baik.
Banget.
Papi.
Bu.
Gak diangkat-angkat lagi.
Udah tahu ini penting, gimana sih Bang John?
Kayak gini aku juga yang harus tanganin sendiri.
Selamat malam, Bu Retno.
Bu Retno mau ketemu sama Abi ya, tapi Abi belum datang.
Tapi emang benar malam ini dia akan dirawat?
Bukan cuma itu.
Saya perlu bicara sama Anda.
Oke, kalau gitu kita ke ruangan saya.
Abi udah gak sabar pengen dioperasi banget.
Gak usah lari-lari dong.
Kan rumah sakitnya nggak ke mana-mana.
Soalnya Abi udah gak sabar banget.
Coba Papa Bayu masih hidup.
Pasti Papa Bayu seneng banget ngeliat Abi dioperasi.
Ya kan, Tante?
Dia bisa lihat Abi melawan penyakitnya sampai sembuh.
Yuk sekarang kita ketemu sama Dokter Fahri dulu.
Om dokter pasti udah nungguin Abi.

Pokoknya saya mau operasi Abi ini harus berhasil.
Saya tidak mau punya cucu penyakitan.
Bu Retno, kita semua punya harapan yang sama buat Abi.
Tapi namanya juga operasi, pasti ada resikonya.
Saya tidak bisa menjamin apa-apa.
Tapi yang bisa saya jaminkan adalah saya telah mengumpulkan tim dokter yang terbaik di Jakarta.
Dari tim dokter anestesi, dokter bedah, dan spesialis-spesialis lain.
Semua akan hadir untuk operasi Abi ini.
Ya, mudah-mudahan semua akan jalan dengan lancar.
Lancar saja tidak cukup, dok.
Saya mau Anda menjamin bahwa Abi akan sembuh.
Kalau Anda tidak sanggup, lebih baik operasi Abi saya pindahkan ke luar negeri.
Kalau Ibu Retno mau memindahkan operasi Abi ke luar negeri, ya itu pilihan Ibu Retno.
Saya tidak bisa menahan.
Cuma mau mengingatkan kalau itu akan mengambil waktu yang lebih lama.
Dan pada saat ini tim dokter semua sudah siap untuk tindakan dan operasi Abi.
Dari sisi medis kita sudah siapkan dan akan melakukan yang terbaik.
Insya Allah Abi akan sembuh.
Saat ini aku benar-benar mengharapkan Abi untuk sembuh.
Dia satu-satunya turunan Bayu.
Dan hanya Abi harapan terakhir aku untuk melanjutkan keturunan.
Dan semua aset keluarga Haryo Kusumo.

Salam sama nenek.
Lumayan juga kamu didik dia.